Memasuki bulan Ramadan dan jelang Idul Fitri,
Harga minyak goreng curah masih berada di atas harga eceran tertinggi atau HET.
Yang ditetapkan pemerintah.
Dalam aturan Kementerian Perdagangan,
Minyak goreng curah seharusnya berada di angka Rp15.500 per kilo.
Sementara pedagang di Pasar Cipete tidak menyanggupi harga tersebut.
Dan terpaksa menjual Rp3.000 hingga Rp5.000 lebih tinggi dari seharusnya.
Sadiran, seorang pedagang minyak goreng curah, mengaku akan merugi jika menjual sesuai dengan HET.
Selain itu, tidak banyak pembeli yang berminat pada minyak goreng curah.
Juga membuat penjualannya semakin sulit.
Sekarang satu jerigennya 256, isi 16 kilo di reagen.
Untuk dijual perkemasan.
untuk dijual perkemasan rp sembilan belas
Karena ditambah biaya untuk ongkos angkut.
Biaya bungkusnya tidak mungkin ketutup.
Harga itu kalau liter kan ya, sekitar mendekati ke situ juga sih harganya sih, tidak.
Tidak terlalu tinggi.
Untungnya itu boleh dikata nggak ada.
Sadiran mengaku ia membeli minyak goreng curah dari distributor.
Dengan harga Rp256.000 per jerigen atau sebanyak 16 kg.
Biaya tersebut belum ditambah dengan ongkos jasa angkut.

Biaya plastik kemasan kiloan Rp38.000 dan harga sewa ruko.
Sehingga modal bersih yang harus ia miliki adalah sekitar Rp17.200 hingga Rp17.500 per kilo.
Ia mengatakan dengan menjual di harga Rp19.000 hingga Rp20.000.
Untung yang didapatkan sangat tipis.
Para pedagang di Pasar Cipete juga mengeluhkan batasan stok jerigen.
Yang ditetapkan oleh distributor.
Perharinya, mereka mengaku hanya boleh
yang diperlukan untuk menjual jari gen

Namun meskipun minyak goreng curah masih berada di atas HET,
Ada beberapa pembeli yang memilih beralih dari minyak goreng kemasan ke minyak goreng curah.
Perbedaan harga yang cukup jauh menjadi alasannya.
Untuk minyak goreng kemasan, saat ini tercatat di harga Rp25.000 hingga Rp30.000 per liter.
Oh, enggak sih.
Kalau yang kemasan sih terbebani banget, makanya dia beralih ke curah.
Sekarang juga daya pembeli yang untuk minyak kemasan juga aku berkurang ya.
Karena hampir sama dengan harga supermarket.
Nah, yang kalau minyak curah itu sekarang susah ya.
Maksudnya ntar hari ini ada, besok nggak ada.
Dan ngantri, ntar giliran udah ngantri kita nggak kedapetan gitu.
Tri mengaku stok minyak goreng curah saat ini memang tersedia.
Namun terkadang dirinya juga harus mengantri dan kehabisan stok minyak goreng curah.
Ia berharap stok minyak goreng curah nantinya akan aman hingga Lebaran tiba. Ayu Rahmawati, Baramaestro.